Dia bukan perempuan biasa. Kanuraganya sangat tinggi.
Paman dan Bibi kenapa terburu-buru menemuiku?
Sebenarnya ada apa, Paman?
Keadaan sedang genting.
Sebaiknya cepat pergilah dari sini.
Ki Sawung dan anak buahnya sedang mencarimu.
Paman dan Bibi tidak perlu khawatir.
Justru sebenarnya aku yang mencemaskan keberadaan kalian di sini.
Jika Kisaung dan anak buahnya tahu kalian ada di sini.
Itu bisa celaka, Paman.
Kami hanya ingin balas budi.
Aku tahu rasa terima kasih paman dan bibi.
Itu semuanya sudah cukup, Paman.
Sebelum Ki Sawung datang melihatmu.
Tidak ada tempat untuk kalian pergi.
Tidak ada satu orang pun yang berani melawanku.
Dan kubiarkan hidup.
Jangan pernah celakai mereka.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan menyerahkan diri.
Hanya demi kami.
Sudah kewajibanku menolong Paman.
Dan bibi, karena paman dan bibi umat muslim.
Akan aku tolong.
Tuhanmu tidak akan bisa menolongmu.
Karena akulah yang patut kau sembah.
Tiada Tuhan selain Allah.
kamu bukanlah tuhan ki sawung
Kamu bukanlah Tuhan, Kisau.
Ingat itu. Tangkap! Jangan!
Telah masuk waktu zuhur.
Ini saatnya kamu mengumandangkan azan.
Bukannya musola kita sudah hancur, Kang?
Iya ya. Ya udah, kita ke sana aja.
Paman, sepertinya pertemuan kita berakhir sampai di sini saja.
Kami mohon pamit, Paman, untuk melanjutkan perjalanan kami.
Kita sudah sholat berjamaah.
Alangkah baiknya kita bisa sholat berjamaah ya suatu saat nanti.
Tinggallah beberapa hari lagi di sini.
Ki, tolong ampuni dia, Ki.
Aku akan mengampuninya.
Kalau kalian semua kembali menyembahku.
Jangan takut, Allah bersama kita.
Kalau begitu, kalian dulu yang akan aku habisi.
Anak-anak, habisi mereka.
Bukankah kau sudah berjanji, Kisau?
Kau akan melepaskan mereka jika aku sudah menyerahkan diri.
Kalau memang iya.
Kau sudah terikat dan tak berdaya apa pun.
Aku bisa melakukan apa saja sesuka hatiku.
Apa kamu tidak punya kehormatan?
Sehingga kamu berani berdusta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Persetan dengan kehormatan dan Tuhan.
aku akan tunjukkan
kau baru tahu
Aku akan tunjukkan.
Kepada
Siapa kau bawa?
Takut.
Aku masih betah tinggal di tempat ini.
Tapi aku dan adikku harus segera pergi ke Gunung Cangkuk.
Untuk bertemu dengan Sang Hyang Nago.
aku akan mencari kekuatanmu
Keselamatan adikku terancam.
Maafkan kami, Paman.
Kami terpaksa menolak kebaikan paman.
Ketika sembuh, kau akan kembali lagi kemari.
Iya, aku berjanji.
Kau jangan tinggalkan sholat ya.
Ayo Purba ya.
Kau sudah terkepung, Rara Santang.
Kau tidak bisa lari lagi dari sini.
Kak.
Kuburanmu adalah di sini.
Purbaya, kamu tidak usah takut.
Jumlah mereka terlalu banyak, Pak.
Aku akan membantumu, Kak.
Dewi Lanjar sangat berbahaya.
Paman.
dia terlalu berbahaya
Bawalah semuanya masuk.
Aku tidak mau masuk ke dalam.
Aku akan membantumu.
Kami akan tetap di sini.
Purbaya, masuklah bersama Cempaka.
Biar kami berdua yang membantunya.
Purbaya, jika terjadi sesuatu kepadaku,
Kau harus melindungi lembar ketujuh Patra Yitma.
Siapa perempuan itu?
Apa kamu tahu, Ki?
Aku sungguh tidak mengenalnya.
Bahkan aku baru ngeliatnya.
Aura perempuan itu kuat sekali.
aku tidak tahu
Hei.
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
apakah kamu tahu
Dadaku terasa sesak sekali.
Iya, aku juga merasakan.
Seperti ada kekuatan besar yang masuk ke sini.
Dia bukan perempuan biasa.
Ki, jangan sampai lengah.
jangan sampai lengah
Bawa semuanya.
pak aku mau masuk
Aku akan menghadapi mereka.
Apa yang kamu inginkan?
Bukankah kitab Patrihidma sudah kau kuasai?
Kenapa kau masih mengejarku?